Atlet skateboard andalan Indonesia Sanggu Dharma Tanjung yang turun di nomor street harus puas dengan medali perak karena kalah tipis dari skater Jepang Keyaki Ike.
Total Jepang menyabat 3 medali emas dari 4 nomor final yang dipertandingkan.
Di nomor street putra, Indonesia menurunkan dua atletnya, Sanggu Dharma Tanjung dan Altuin Angkawijaya.
Sanggu sebenarnya berpeluang besar meraih emas setelah sempat unggul dalam pengumpulan nilai.
Namun, trik ketiga yang dilakukan Keyaki Ike mampu meraih angka 8,9 dari juri.
Sanggup pun akhirnya harus merelakan emas lepas ke tangan atlet Jepang setelah ia gagal melakukan trik di percobaan terakhir.
Di nomor street putri, atlet termuda Indonesia yang baru berusia 9 tahun, Alika Noveri, tampil bersama Bunga Nyimas.
Walau belum berhasil mendapat podium, penampilan Alika mendapat sambutan meriah dari penonton.
Total angka 19,8 yang diraih Bunga Nyimas akhirnya membawa Bunga merebut medali perunggu.
Prestasi ini sekaligus sebagai kado bagi
Bundanya yang berulang tahun pada Rabu ini.

Negara. Tadi Kenapa tuh? Buat ibu. Ibu ulang tahun. Ibunya datang. Enggak. Enggak. Ibunya hari ini ulang tahun. Iya, ibu hari ini ulang tahun. Kasih selamat dong. Nyanyiin dong. Selamat ulang tahun buat ibu, kadonya udah ada.
Di nomor park putra, Indonesia juga mendapatkan tambahan satu medali perak dan perunggu.
Medali perak diraih oleh Jason Dennis Linzat, sementara perunggu diraih oleh Pevi Permana Putra.
Erlangga Wisnuaji, Palembang.